Hujan deras yang mengguyur Bogor membuat tebing setinggi 7 meter di Jalan Raya Puncak longsor.
Sementara pantauan arus Sungai Ciliwung di Bendung Katulampa juga naik pada ketinggian 100 cm atau siaga.
Tebing setinggi 7 meter di Jalan Raya Puncak Cisarua Bogor longsor pada Minggu pagi.
Material pelongsoran tanah menutup hampir separuh ruas jalan Gunung Mas.
Selain longsor, hujan di puncak juga membuat arus hulu Ciliwung meluap.
Debit air di Bendung Katulampa naik hingga ketinggian 100 cm atau naik status menjadi siaga 3.
Warga bantaran sungai diimbau bersiaga untuk menghadapi dampaknya.
Pasalnya, volume air yang mengalir ke Jakarta mencapai 130 liter air per detik dan diperkirakan tiba di Jakarta 12 jam sesudahnya.
Hingga kini kawasan puncak masih terus diguyur hujan dengan intensitas sedang.